Menteri Perdagangan Republik Indonesia Zulkifli Hasan mengunjungi Trade Expo Indonesia atau Pameran Dagang Indonesia di International Convention Center ICE BSD, Tangerang, Sabtu siang.
Pada kesempatan ini Mendak mendorong para pelaku UMKM memiliki ekosistem yang bisa memasarkan produk Indonesia untuk masuk ke dalam pasar internasional.
Datang bersama rombongan, Mendag langsung mendatangi stand produk pangan salah satu stand UMKM asal Lampung yang memproduksi olahan pisang.
Yang telah memenangkan award UKM Pangan dengan berbagai olahan pisang, salah satunya pisang goreng beku yang sudah menembus pasar internasional.
Saat meninjau Jakarta Muslim Fashion Week yang juga turut berlangsung pada pameran dagang tersebut,
Mendag mengatakan pemerintah telah mengambil sejumlah langkah guna melindungi industri garmen maupun produk pakaian hasil karya.
terutama untuk menjaga kepentingan pemerintah
Terutama pakaian muslim, dan mendorong kerjasama ke semua pihak agar Indonesia bisa menjadi pusat pakaian muslim dunia.
Berdasarkan data pameran, hingga hari ini sudah tercatat jumlah transaksi pada pakaian muslim mencapai 335 miliar rupiah dan secara keseluruhan pameran sudah mencapai 5,6 miliar dolar.
Diharapkan jumlah ini akan bertambah pada hari terakhir pameran.
Tentu pemerintah, langkah-langkah yang kita lakukan tentu seperti ini, pameran terus, mempertemukan pihak-pihak.
Membangun ekosistemnya juga kita melindungi, menata, agar pemerintah hadir untuk melindungi teman-teman kita, usaha-usaha kita, desain-desain muda kita.
Dari serbuan ya atau perlakuan produk-produk impor misalnya yang tidak fair, tidak adil.
Per hari ini sudah 330 miliar.
Ya, itu sudah tiga.
100 miliar lebih yang Muslim Fashion Week ini yang adakan ini.
Kalau seluruh TI sampai hari ini sudah hampir 5,6 miliar dolar.
Mudah-mudahan nanti penutupan bisa lebih besar daripada tahun lalu.
Saya kira begitu ya.
Kita ini punya beragam makanan yang hebat-hebat, enak-enak, nggak kalah sama kuliner kelas dunia.
Nah, ini yang harus kita juga harus kita bangun ekosistemnya.
jangan sampai kita tidak bisa
Jangan sampai mie dari luar aja masuk, dari negara tetangga masuk ya.
Nah, ini juga mulai harus kita ekosistemnya kita bangun.
Dalam negeri harus jadi tuan rumah.
Secara bertahap kita juga harus mulai menyerbu pasar internasional itu.
Untuk diketahui, Trade Expo Indonesia adalah sebuah pameran dagang tahunan di Indonesia.
Yang diikuti oleh ratusan peserta.
Baik dari dalam negeri maupun luar negeri yang menampilkan produk dari kuliner, fashion,
Kesehatan, kecantikan, peralatan rumah tangga hingga produk layanan lainnya.